Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap sudah bersama kami di Reskrimum Polda Papua, Kombes Pol Faisal Ramadhani. Selamat sore, Pak Faisal.
Selamat malam, Mbak.
Ya, sudah malam ya di Papua ya Pak Faisal ya. Pak Faisal, hingga saat ini sudah berapa orang yang kemudian ditetapkan sebagai tersangka kasus mutilasi ini? Apakah benar ada anggota TNI yang terlibat, Pak?
Sampai sejauh ini ada 10 orang yang kita tetapkan sebagai tersangka. Dari 10 orang tersebut, 4 orang masyarakat sipil, 3 orang sudah kita amankan, 1 orang DPO, kemudian dari 6 orang itu oknum anggota TNI.
Baik, memang betul begitu ya Pak, ada 6 orang oknum anggota TNI. Kami juga sebetulnya sudah berusaha untuk mengundang pihak TNI untuk bergabung dalam diskusi ini, namun sampai saat ini memang sayang belum ada yang bisa bergabung.
Kalau kemudian sudah ada sejumlah orang yang kemudian ditetapkan sebagai tersangka, bagaimana kemudian proses hukum selanjutnya, Pak? Sejauh mana pihak TNI ini nanti akan ikut dalam proses penyidikan? Karena tadi disebutkan ada 6 orang begitu ya Pak ya, yang ditetapkan sebagai tersangka.
Ya, dalam hal ini kan konektivitas, jadi untuk masyarakat sipil akan ditangani oleh Polres Timika, di backup oleh Polda Papua.
Kemudian untuk oknum TNI ditangani oleh Pomdam.
Baik, artinya polisi akan memproses hukum dari empat orang dari tersangka yang dari warga sipil, begitu ya Pak Faisal?
Ya, betul sekali.
Baik, Pak Faisal, apakah sudah diketahui apa motif dari pembunuhan ini sehingga harus sampai dimutilasi, Pak?
Untuk motifnya ini motifnya adalah perampokan ya.
Untuk sejumlah uang dengan modus merekayasa transaksi senjata, rekayasa transaksi senjata.
Kemudian setelah mereka melakukan pembunuhan untuk menghilangkan bukti-bukti, kemudian mereka melakukan mutilasi.
Kemudian mobil yang digunakan untuk melakukan tindak pidana tersebut mereka bakar.
Kalau kemudian diawali dengan upaya untuk melakukan transaksi jual beli senjata, apakah kemudian ada dugaan, Pak, kelompok bersenjata menjadi dalang mungkin di dalam kasus ini?
Memang kita menduga bahwa korban ini adalah simpatisan dari KKB, tapi ini akan kita dalami lagi terkait dengan hal tersebut.
Baik, tapi sejauh ini motif utamanya adalah.
Perampokan begitu ya Pak ya, kriminal.
Betul sekali, ya.
Bagaimana dengan upaya pencarian korban lain, Pak Faisal? Sejauh mana perkembangannya?
Karena sejauh ini yang kami terima informasinya dari 4 korban, 2 korban sudah ditemukan dan 2 korban masih dalam pencarian, Pak.
Ya, baru saja kita mendapatkan korban yang lain. Jadi sudah ada 3 tubuh korban yang kita dapatkan.
Karena dari keterangan tersangka.
Ini ada 4 korban ini dimutilasi ke dalam 6 karung. 4 karung bagian tubuhnya, kemudian satu karung itu adalah bagian dari kepalanya, kemudian satu karung itu 4 pasang kakinya.
Yang kita dapatkan ini barusan ini satu bagian, satu karung dari bagian tubuhnya. Jadi semuanya sudah ada 3 karung yang berisi tubuh dari korban.
Oke, kalau kemudian sudah dijelaskan.
Atau berdasarkan keterangan saksi begitu ya Pak ya. Mengapa kemudian pembunuhan ini disertai dengan memisah-misahkan bagian tubuh korban kalau begitu Pak?
Ya, kan mereka melakukan mutilasi kemudian membuang ini harapannya dibuang ke sungai ini supaya tidak timbul ya.
Artinya tidak timbul ke permukaan seperti itu. Makanya dipisah-pisahkan demikian.
Dalam upaya penghilangan barang bukti.
Penghilangan korban begitu ya Pak Faisal?
Pak Faisal, setelah kemudian sudah ditetapkan sebagai tersangka ada 10 orang, apa saja proses hukum selanjutnya?
Setelah ini kita akan melakukan rekonstruksi kepada kejadian tersebut.
Diawali dari tempat perencanaan, kemudian tempat melakukan pembunuhan, kemudian yang ke TKP ketiga adalah tempat mutilasinya.
Yang keempat adalah tempat pembuangannya, dan yang kelima adalah tempat mobil terbakarnya, TKP mobil terbakarnya.
Jadi besok kita akan melakukan rekonstruksi terhadap hal tersebut.
Apakah 6 orang tersangka oknum TNI juga akan dilibatkan, Pak, dalam proses rekonstruksi ini?
Ya, kita sedang koordinasi dengan Pomdam untuk melakukan hal tersebut.
Oke, baiklah Pak Faisal, Kombes Pol Faisal Ramadhani di Reskrimum Polda Papua.
Atas waktunya di CNN Indonesia Newsroom. Selamat malam.
Terima kasih, Mbak. Selamat malam.